Oke, kalau gitu nanti saya akan coba masuk ke situ.
Dan nanti Kang Kusoy dia masuk ke.
Terima kasih, Bu Dokter, Bu Guru.
Kebetulan Kang Kusoy lewat, ini lagi ada Bu Yola di sini.
Bu Yola, kenalin, ini Kang Kusoy yang akan membantu kita.
Cari Kang Encuy ya?
Ih, kok Kang Encuy sih?
Mimin teh nyari Kang Bagja.
Mimin, Kang Bos teh kan di rumah.
Ah, Mimin mah bohong.
Pasti Mimin tuh cariin Kang Ucuy.
Eh, gak usah malu atuh.
Mimin, mau ke mana?
Saya tidak datang tepat waktu.
Cuy, makasih ya Ucuy.
Saya teh bukannya nggak mau ngobrol sama.
Tapi saya teh gak mau Mimin berharap lebih.
Cuy juga ngerti, Kang Bos.
Hati Kang Bos kan udah buat Dede.
Dede teh sudah mau nikah sama orang lain.
Semoga dia bahagia.
Gak boleh seperti itu, Ucuy.
Ayo, sok atuh kita kembali kerja.
Katembong ti kajauhan.
Neng Dedeh nu nyandak rantang.
Bener juga yang diomongin sama si Kang Dadang ya.
Bapak kamu ada?
Ada di kamar, mau dipanggilin.
Enggak usah.
Ada apa, Ce?
Kalau emang kamu bener-bener sayang sama Dede.
Kamu harus nikahin.
kamu harus berhati hati
Juga. Jangan sampai.
kamu harus berhati hati
Eros.
kalau kamu sayang sama dede
kamu harus nikahi dede sekarang juga
jangan sampai keduluan bapak kamu nikahin maeros
kalau sampai keduluan sobri
Lo tuh bakalan nyesel seumur hidup.
Cece cuma mau kasih tahu itu aja.
Kamu pikirin baik-baik ya.
Ya udah, assalamualaikum.

Katanya Bagja lagi sedih.
Karena kamu nggak pernah nemuin dia lagi.
Kamu tahu kan artinya?
Masih ada waktu untuk meraih kebahagiaan bersama Bagja.
Silakan Kak Sobri.
Ada apa, Kak Sobri?
Mempersiapkan pernikahan saya.
Makanya beberapa hari ini saya sering telat ke kantor.
Gak apa-apa, Kang Sobri.
Kalau memang itu masalahnya.
Nanti saya coba bantu.
Bicara sama Pak Kades.
Terima kasih, Pak.
Saya boleh nanya, Pak?
Kira-kira boleh nggak saya pinjam uang kantor desa untuk modal kawin?
makasih pak sobri
makasih pak sobri
makasih pak sobri
tidak ada masalahnya
tidak ada masalah
Sobri.
Untuk masalah itu, saya nggak bisa janji.
Saya coba tanyakan dulu ya sama Pak Kades.
Tapi saya minta tolong, Pak, jangan sampai Bapak tahu.
Karena kalau bapak tahu anaknya pinjam duit pasti bapak marah, bapak malu. Saya janji akan nyicil.
Sobri tenang aja ya.
Segera saya akan bicarakan sama Pak Kades.
Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih.
Claudia juga punya masalah yang serius, Bu Dokter.
Pola pikirnya itu sangat sempit.
Saya takut dia itu bisa mempengaruhi orang lain.
Karena dia tuh punya kemampuan untuk mempengaruhi orang lain.
Pola pemikirannya seperti apa maksudnya, Bu?
Dia itu berpikir bahwa sekolah itu nggak penting.
Lulus dari SMP, menikah, punya anak, kemudian keluar negeri untuk jadi TKW.
Ya itu dia.
Pola pemikiran umum yang ada di desa-desa.
Seperti di Ciraos ini, Bu.
Makanya saya ini ingin menggabungkan dia dengan Febri.
Karena personality mereka berdua itu sama.
Ya, saya berharap Febri bisa mempengaruhi Claudia.
Oke, kalau gitu nanti saya akan coba masuk ke situ.
Dan nanti Kang Kusoy dia masuk ke air.
Terima kasih, Bu Dokter, Bu Guru.
Kebetulan Kang Kusoy lewat, ini lagi ada Bu Yola di sini.
Bu Yola, kenalin, ini Kang Kusoy yang akan membantu kita.
Kang Kusoy kira-kira kapan ada waktu untuk ngobrol sama kita?
Nanti kalau ada waktu, insya Allah saya langsung ke bu dokter.
Sekarang teh saya mau ke pasar sama Pak Saum.
Mau beli bibit dan pupuk.
Ya udah kalau gitu nanti kita tunggu ya, Kang.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Cek, kopi ya, tiga.
Mau nyobain minuman coklat dari Itali nggak?
Boleh, Cek. Boleh, Cek.
Cek, Kang Aceng ke mana? Biasanya udah hello Entin.
Jalan ke lokasi syuting harta warisan.
Waduh, beneran, Cek? Kok nggak ngajak-ngajak?
Bener atuh Kang, tadi mereka teh lewat sini. Mas Suha juga ikut.
Kalau tahu ke sana, kita teh bisa sewa motor, Kang Ujang. Kita bisa berangkat bareng-bareng.
Saya teh pengen foto sama artisnya buat taruh di Facebook.